Indonesia hingga kini masih mengalami triple burden di bidang kesehatan yang memerlukan penanganan serius.
Penyakit infeksi new emerging dan re-emerging seperti COVID-19.
Merupakan penyakit menular yang belum teratasi dengan baik.
Serta penyakit tidak menular atau PTM yang cenderung naik setiap tahunnya.
Berdasarkan data BPJS Kesehatan tahun 2020.
Beban pembiayaan penyakit tidak menular seperti jantung, diabetes, hipertensi, kanker, dan lain-lainnya.
Jumlah ini meningkat dibandingkan dengan tahun 2000.
Yang mana beban pembiayaannya sebesar Rp17,9 triliun.
Adapun pada tahun 2021, pembiayaan kesehatan terbesar ada pada penyakit katastropik.
Yaitu penyakit jantung sebesar Rp7,7 triliun.
Untuk itulah, Kementerian Kesehatan menggelar sosialisasi pembangunan kesehatan.
Dan deteksi dini penyakit tidak menular di berbagai daerah di Indonesia.
Salah satunya di Kabupaten Bojonegoro, Jawa Timur pada tanggal 16 Oktober 2000.
Dalam kegiatan sosialisasi tersebut hadir dua orang narasumber.
Yaitu anggota Komisi 9 DPR RI.
Bapak Abidin Fikri, serta perwakilan Kementerian Kesehatan RI Bapak Busroni.
Dari acara hari ini diikuti oleh ibu-ibu Senam Secita untuk di wilayah di Bojonegoro.
Upaya sosialisasi ini untuk bagaimana masyarakat Bojonegoro mengerti tentang pola hidup sehat.
Sebagai program gerakan masyarakat hidup sehat.
Jadi yang tahu kesehatan kita itu adalah tenaga kesehatan.
Oleh karena itu kita harus periksa ke layanan kesehatan.
Apalagi di Bojonegoro ini layanan kesehatannya yang kerjasama dengan BPJS Kesehatan sudah ditanggung semua.
Kesehatan itu sangat penting bagi kita.
Daripada kita mengobati, lebih baik kita mencegah.
Semoga ke depannya ini lebih baik lagi ya untuk acara komunitas seperti ini.
Biar bisa meningkatkan lagi motivasi dari semua kalangan, termasuk ibu-ibu rumah tangga.
Melakukan gaya hidup sehat dan memeriksakan diri secara rutin ke puskesmas adalah kunci untuk mencegah penyakit tidak menular.
Karenanya dibutuhkan kerjasama antara pemerintah, DPR, dan semua pihak termasuk masyarakat untuk bersatu padu, bahu-membahu, dan bergotong royong untuk dapat meningkatkan derajat kesehatan.
Masyarakat Indonesia.